Di segmen Pilkada DKI Jakarta hari ini kita tidak akan membahas mengenai kampanye masing-masing calon gubernur.
Karena tadi sudah dibahas oleh Reinhard Sirait, melainkan daftar kekayaan mereka yang telah dilaporkan.
Ya, memang Komisi Pemilihan Umum Daerah DKI Jakarta telah mengumumkan jumlah harta kekayaan para calon gubernur.
Dan wakil gubernur yang akan bertarung di Pilkada DKI Jakarta pada Februari mendatang.
Kalau saya sih penasaran, saya yakin Anda juga penasaran berapa harta para calon gubernur dan calon wakil gubernur ini.
Kita akan coba cek dari pasangan nomor urut 1. Ya, kita akan lihat ya di mana dia. Oh.
Agus Harimurti Yudhoyono, pasangan Agus dan Silviana Murni.
Berdasarkan laporan pada 3 Oktober yang lalu, kekayaan Agus adalah 15,291 miliar rupiah.
Dalam bentuk valuta asing.
Agus memiliki 511 ribu dolar Amerika Serikat.
Sebelum mengikuti bursa Pilkada DKI Jakarta, Agus merupakan tentara berpangkat mayor, bahkan belum jenderal.
Sedangkan Silviana Murni memiliki kekayaan 8,3 miliar rupiah.
Itu tadi harta kekayaan pasangan calon nomor urut 1 Agus dan Silvi.
Bagaimana dengan petahana pasangan Ahok dan Jarot? Kita akan lihat.
Basuki Cahayapurnama, harta kekayaannya pada 21 September yang lalu.
Melaporkan harta kekayaannya berjumlah 25,655 miliar rupiah.
Dalam bentuk valuta asing, Ahok memiliki 7.200 dolar Amerika Serikat.
Sebelum menjadi bupati dan anggota DPR, Ahok merupakan seorang pengusaha.
Pasangan Ahok, Jarod Saiful Hidayat melaporkan kekayaannya senilai 6,2 miliar rupiah.
Seperti kita ketahui sebelum jadi wakil gubernur, Jarod adalah anggota DPR.
Dan sebelumnya lagi menjadi wali kota di Blitar, Jawa Timur.
Yang ketiga pasangan.
Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno.
Kita akan lihat.
Anies melaporkan ke harta kekayaannya sebesar 7,3 miliar rupiah.
Dalam bentuk valuta asing, Anies memiliki 8.800 dolar Amerika.
Sementara Sandiaga Uno memiliki kekayaan senilai 3,8 triliun rupiah dan 10.300 dolar Amerika Serikat.
Sementara itu Sandiaga Uno memang merupakan seorang pengusaha.
Dan pada tahun 2011 masuk dalam daftar orang paling kaya.
Di Republik ini, urutan 37 versi majalah Forbes.
Itu tadi harta kekayaan ketiga pasangan calon gubernur dan wakil gubernur yang akan bertarung di Pilkada DKI Jakarta tahun depan.